Apakah menurut saudara ahli, hal seperti ini tidak boleh diadili?
Karena bagaimanapun juga kan persoalan ini kan terkait dengan keadilan para pemilih.
Itu yang pertama yang saya tanya kepada saudara ahli.
Kemudian yang kedua yang saya mau tanya kepada saudara ahli.
Kalau kita lihat teks dari Undang-Undang Dasar dan Undang-Undang Mahkamah Konstitusi itu sama persis isinya.
Terkait dengan kewenangan Mahkamah Konstitusi dan dalam hal memutus perselisihan ini.
Yang dikatakan memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum.
Nah, kemudian terjadi penyempitan ketika dalam undang-undang pemilu.
Pertanyaan saya adalah, apakah menurut saudara ahli ketika menjalankan kewenangannya ini,
Yang diberikan oleh Undang-Undang Dasar dan undang-undang langsung tentang dirinya sendiri.
Mahkamah Konstitusi boleh menyimpangi itu untuk mengikuti ketentuan undang-undang yang lain.
Atau menurut saudara ahli, mereka harus stick kepada menjalankan.
Anda menyaksikan Breaking News Kompas TV yang disiarkan.
Langsung dari Gedung Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia.
Hari ini Mahkamah Konstitusi menggelar sidang sengketa perselisihan hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi yang hari ini berlanjut.
Dengan agenda mendengarkan keterangan ahli dan juga saksi dari pihak terkait, dalam hal ini adalah Prabowo Gibran.
Tim hukum Prabowo Gibran sudah menyiapkan ada 14 orang yang terdiri dari 6 ahli dan juga 8 orang saksi.
Seperti yang kita ketahui bersama, Saudara, kemarin Mahkamah Konstitusi sudah memanggil sejumlah saksi untuk mendengarkan keterangan dari saksi dan juga ahli dari pihak termohon, yakni KPU dan juga Bawaslu.
Salah satu yang menjadi fokus pembuktian dan juga perdebatan kemarin adalah soal sistem informasi rekapitulasi KPU Republik Indonesia.
Dan hari ini, saudara, kita akan mendengarkan langsung dari gedung Mahkamah Konstitusi bagaimana keterangan dari ahli yang dihadirkan.
Mencoba mencari keadilan yang seadil-adilnya.
Bukan hanya soal prosedur dan bukan hanya soal TSM saja.
MK dalam sengketa di tahun 2019 itu ada mungkin 10 atau 11 argumentasi yang dibahas satu demi satu oleh MK secara mendalam.
Nah, hal-hal ini kalau kami analisa, tampaknya tidak sesuai dengan materi yang tadi pemohon sampaikan atau ahli sampaikan yang mencoba membatasi kewenangan MK.
Nah, bagaimana pendapat ahli tentang
Upaya MK ini untuk mencari keadilan substantif.
Apakah hal itu tidak dapat dilakukan?
Dalam arti bahwa dia harus melakukan penilaian.
Hasil. Apakah di dalam perolehan hasil yang ditetapkan oleh KPU itu terdapat cacat atau terdapat fakta dan data yang memang tidak sesuai dengan itu.
Itu pandangan saya yang pertama.
Kemudian yang kedua, kalau dikaitkan tadi dengan ada narasi yang memberikan gambaran bahwa bagaimana kedudukan norma penegakan langsung dan dikaitkan dengan sisi kepentingan.
Pasal 24C dan 22E itu, bagi saya melihat sebenarnya bahwa apa yang menjadi kepentingan.
Di dalam proses perselisihan hasil itu sebenarnya dari awal sudah tergambarkan.
Bahwa ini juga melalui berbagai tahapan dan proses yang akhirnya kemudian kita melihat.
Sampai pada berbagai putusan mahkamah yang kemudian menghasilkan juga hal yang berbeda.
Misalnya kita melihat bahwa pada satu sisi kita juga melihat sisi penegakan hukum.
Yang dilakukan oleh mahkamah di dalam menolak permohonan karena secara langsung.
Sebenarnya tidak berkaitan dengan persoalan perolehan hasil.
Kalaupun kemudian tidak pernah juga terbuktikan bahwa ada unsur perolehan hasil itu.
Yang dinyatakan cacat atau tidak sesuai, kemudian membandingkan antara fakta dan data.
Kemudian dengan hasil penetapan perolehan suara yang dilakukan oleh KPU dalam hal ini.
Sehingga menurut saya itulah hal yang penting dan perlu terpahami dengan baik.
Nah, kemudian kalau kita bicara tentang apakah kemudian mahkamah bisa melakukan.
Judicial activism. Saya kira kalau dipertentangkan dengan judicial restriction.
Saya kira ini menjadi dua hal yang.
Berbeda menurut saya, karena kalau menurut saya pandangan judicial activism itu tercakup.
Menyangkut soal pilihan hakim di dalam memutus untuk mewujudkan hukum dan keadilan.
Dan tentu kebebasan hakimlah yang diutamakan dalam hal praktek seperti itu.
Sedangkan pada sisi judicial restriction memang pembatasan itu jelas dan seperti.
Saya katakan tadi, original intensi daripada pasal 24C itu sebenarnya memberi batasan.
Kita melihat bahwa sebenarnya kalau kita berbicara soal kewenangan, sebenarnya soal.
Dasar bertindak atau dasar berbuat.
Nah, di dalam konsep hukum administrasi selalu dinyatakan tidak ada suatu tindakan perbuatan.
Yang dilakukan tanpa dilandasi dengan dasar bertindak atau berbuat.
Manakala ada tindakan perbuatan yang dilakukan di luar yang bukan menjadi kewenangannya.
Perbuatan melampaui kewenangan, perbuatan sewenang-wenang, atau kemudian ketidakberwenangan.
Nah, sehingga dengan demikian menurut saya sisi kepentingan di dalam melihat hal aspek.
Terhadap frasa memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum, kata tentang itu juga.
Sebenarnya bagi saya adalah menunjukkan limitasi terhadap apa sebenarnya yang akan dipersoalkan.
Apa yang akan diputuskan sebenarnya.
Karena kata tentang itu selalu merujuk kepada suatu hal, suatu perihal tertentu.
Sehingga kemudian itu sebenarnya lebih merujuk pada batasan batasan yang memang harus dijalankan.
Nah, mengenai perlunya pertimbangan tadi ada petitum kemudian menginginkan adanya diskualifikasi.
Kemudian apakah dikaitkan dengan jadwal?
Seandainya ada proses diskualifikasi.
Bagi saya selaku ahli tidak juga lantas menyatakan bahwa kalau itu ada diskualifikasi yang dijalankan.
Oleh mahkamah, tentu kita juga harus melihat.
Karena pada patokan dasarnya sebenarnya adalah untuk menentukan apakah sebuah pasangan calon.
Saya kira kalau kita mulai dari merujuk proses awal, maka itu kan sebenarnya harus dilakukan.
Itu tidak pernah tersampaikan, maka kemudian langsung mau dibawa ke mahkamah.
Nah, menurut inilah pertimbangan saya seharusnya mahkamah tidak mempertimbangkan untuk hal itu.
Bagaimana MK sudah menjelaskan posisinya, kemudian tidak mempersoalkan lagi.
Bagi saya sebenarnya kalau kita melihat merujuk pada berbagai putusan yang dijalankan oleh MK.
Maka kemudian kita bisa melihat bahwa.
Hal yang ingin dijalankan oleh mahkamah menurut pandangan ahli.
Adalah bahwa kalau sesuatu hal itu memang masih menjadi hal yang samar dan tidak begitu jelas.
Sehingga kemudian dia harus melakukan sebuah proses penilaian yang mandiri untuk sampai kepada sebuah keputusan.
Tetapi kalau hal itu sebenarnya sudah jelas dan tegas ditegaskan di dalam norma kewenangannya.
Maka menurut saya itu tidak penting lagi dilakukan.
Kemudian tadi saya sudah mengungkapkan mengenai perselisihan hasil pemilihan tidak hanya berupa angka-angka.
Dan ini sering kali disebut sebagai bahwa mahkamah jangan sampai bertindak berfungsi sebagai mahkamah kalkulator.
Makanya dari awal saya menyatakan dari praktik dan putusan mahkamah sendiri.
Mahkamah hanya mempersoalkan angka-angka saja.
Toh juga jauh menungkik mendalam melihat substansi dari perolehan hasil suara yang ditetapkan oleh KPU.
Dan juga membandingkan dengan fakta dan data dari perolehan hasil suara dari para pemohon.
Sehingga kemudian dari situ apakah kemudian ada indikasi kemudian terjadinya pelanggaran.
Dan kemudian mahkamah nanti akan mempertimbangkan.
Tapi pertimbangan mahkamah dalam hal ini tetap mengacu kepada apa yang saya sebut penetapan hasil pemilu itu sendiri.
Jadi dia tidak boleh keluar daripada bagaimana mempersepsi perselisihan hasil itu dengan tetap mengacu pada apa yang dijalankan.
Kemudian yang berikutnya adalah.
Saya tidak mendapatkan, saya juga tidak bisa melakukan penilaian secara subjektif terhadap frasa yang kemudian dinyatakan bahwa ada proses yang sesat di dalam konteks ini.
Sebagai ahli pandangan saya bukan dalam kapasitas untuk menilai sebuah kesesatan sebuah proses.
Karena nanti juga akan dibuktikan oleh mahkamah sendiri di dalam putusannya.
Apakah hal itu sebenarnya bisa dijalankan atau tidak?
Kalau kita bicara tentang Undang-Undang Dasar dan kemudian melihat pada apa proses-proses yang dijalankan selama ini.
Misalnya tadi ada anggapan penyempitan undang-undang pemilu.
Saya kira kalau saya melihat bahwa kelahiran undang-undang pemilu sekarang ini karena dulu ada proses-proses yang dijalankan di dalam penyelenggaraan pemilu.
Dan juga berdasarkan pada proses.
Sengketa yang ada di Mahkamah Konstitusi dan juga pertimbangan-pertimbangan mahkamah sendiri.
Maka kemudian dilakukan proses perbaikan dan kemudian muncullah norma yang ada di dalam ketentuan undang-undang sekarang.
Yang kemudian membagi sisi kewenangan penyelesaian sengketa itu.
Sehingga semuanya tidak bertumpu kepada mahkamah sendiri untuk bisa menyelesaikannya.
Nah, apalagi kalau misalnya pelanggaran-pelanggaran yang bersifat administratif.
Kemudian juga kalau misalnya sengketa proses yang sebenarnya harus segera sudah mendapatkan keputusan.
Kemudian bagaimana menemukan teks kalau misalnya menyimpan dari ketentuan Undang-Undang Dasar.
Nah, saya kira kembali lagi kepada apa yang menjadi kepentingan di dalam.
Mahkamah memutus perselisihan hasil pemilu yang tentu saja menurut saya koridornya ada pada sisi kepentingan itu.
Tentu mahkamah akan mempertimbangkan secara cermat dan kemudian kalau ini dinyatakan bagaimana menemukan teks yang sesuai.
Saya kira juga perlu secara hati-hati menurut pandangan ahli untuk bisa kemudian menelurkan sebuah norma.
Yang kemudian tiba-tiba tidak bersejarah.
Jalan dengan kewenangan yang selama ini diberikan oleh Undang-Undang Dasar terhadap kepentingan perselisihan hasil pemilu itu.
Yang terakhir, menurut saya, bagaimana mahkamah menjaga konstitusi secara seadil-adilnya.
Ya tentu ini dikembalikan kepada mahkamah untuk kemudian bisa menilai, memutus.
Tentu dengan tetap koridornya pada perselisihan hasil.
Kalau juga merujuk pada apa yang disebut sebagai keadilan substantif.
Tentu ini akan merujuk pada sebuah parameter seperti apa pemahaman kita terhadap keadilan yang substantif itu.
Apakah keadilan substantif bersumber pada sisi proses?
Apakah memang ada hal-hal yang memang secara substantif di dalam proses itu memang tidak memberikan jalan lain.
Bisa menetapkan bahwa ini bertentangan keadilan substantif.
Bagi saya sebenarnya itu masih dalam koridor yang bersifat subjektif.